Dari cabang olahraga renang, atlet Indonesia berhasil mempersembahkan satu medali emas dan satu medali perak.
Dan tak hanya meraih emas, I Gede Siman Sudartawa bahkan memecahkan rekor SEA Games di nomor 50 meter gaya punggung.
I Gede Siman Sudartawa masih terlalu cepat untuk 7 perenang lainnya pada final 50 meter gaya punggung.
Yang digelar di National Aquatic Center Kuala Lumpur Senin sore.
Perenang asal Klungkung, Bali ini mencatatkan waktu 25,20 detik dan berhak atas medali emas SEA Games 2017.
Ia juga berhasil memecahkan rekor yang sebelumnya, yakni 25,27 detik.
Sementara itu di nomor 400 meter gaya bebas, perenang Indonesia Aflah Fadlan Prawira meraih medali perak setelah finish kedua dengan catatan waktu 3 menit 50 detik.
Ia kalah cepat dari perenang Malaysia, Welson Som.
Yang menyelesaikan lomba dalam waktu 3 menit 50 detik.
Capaian Gede Siman Sudartawa kembali membuat lagu Indonesia Raya berkumandang di Malaysia dan menambah raihan medali Indonesia.